Menerbitkan banyak buku seperti Kukila, Melihat Api Bekerja, serta Tidak Ada New York Hari Ini.
Yang berisi kumpulan puisi untuk tokoh Rangga dalam film AADC 2.
Mari kita sambut Aan Mansyur.
Pada satu malam di tahun 80-an akhir.
Ketika listrik baru saja masuk di desa kami.
Kami makan malam dengan keluarga kecil di sebuah desa yang sangat sederhana bernama Desa Biru.
Itu terletak di sebuah kabupaten namanya Kabupaten Bone di Sulawesi Selatan.
Yang ada di sekitar meja makan itu adalah saya, ibu saya, nenek saya, dan kakek saya.
Adik saya ada.
Tidak ada di meja makan waktu itu.
Kakek saya bilang bertanya ke saya karena ada listrik.
Dan dia tahu, pasti saya tahu jawabannya.
Dia bertanya soal, kamu tahu siapa penemu lampu listrik ini?
Saya dengan anak-anak di usia saya waktu itu pasti tahu karena banyak sekali buku diterbitkan tentang para penemu.
Dan di perpustakaan kakek saya ada buku itu.
Jadi saya dengan mudah menjawab Thomas Alva Edison.
Tapi kemudian pertanyaan kedua kakek saya adalah,
Menurut kamu, apa yang paling berharga dari Thomas Alva Edison?
Apa yang paling penting untuk kamu pelajari dari Thomas Alva Edison?
Dan saya bilang, ya karena dia bisa menemukan sesuatu seperti ini.
Membuat yang gelap bisa jadi terang.
Tapi kakek saya bilang, bukan itu yang paling penting untuk kamu pelajari dari Thomas Alva Edison.
Mungkin kalau tidak ada Thomas Alva Edison, ada pasti orang lain yang akan menemukannya.
Dia bilang, cuman Thomas Alva Edison di dunia ini yang tahu ribuan cara yang tidak bekerja untuk bisa menemukan satu hal yang bisa bekerja untuk menemukan lampu.
Kemudian pelajaran tentang kegagalan ini.
Dalam hidup saya. Saya akan kembali memperkenalkan.
Satu orang yang ada di meja makan itu, ibu saya. Ibu
Masih sangat muda.
Baru saja menyelesaikan.
Sekolahnya di Sekolah Menengah Ekonomi Pertama.
Dan kemudian oleh ayahnya, kakek saya diminta untuk berhenti karena ada seorang dari desa sebelah.
Seorang anak tukang kayu yang melamarnya.
Jadi mereka menikah.
Ibu saya waktu itu punya pacar.
Tapi karena tentu saja dia harus mendengar kata kakeknya.
Lalu kemudian dia menikah dengan laki-laki itu meskipun dia tidak tahu, dia tidak suka.
Pertama karena dia punya pacar, yang kedua calon suaminya jelek.
Dan ada cerita yang menarik tentang ibu saya.
Karena dia tidak suka suaminya, dia kemudian merancang pelarian.
Tapi tentu saja tinggal di desa yang jauh dari kota.
Bukan hal mudah melarikan diri.
Mungkin kalau dia tinggal di Jakarta mudah saja.
Tapi dia tinggal di sebuah desa yang bahkan jarak dari kecamatan pun harus tempuh berjam-jam jalan kaki.
Akhirnya dia sepakat untuk menikah.
Tapi dia merencanakan sesuatu.
Setelah dia menikah, di malam setelah dia menikah, dia kemudian lari.
Ibu kota kecamatan, lalu dari sana dia menyetop satu bus.
Dan kemudian dari sana dia pindah ke.
Kemudian lari ke Makassar.
Di Makassar, dia menjadi babysitter di sebuah keluarga Tionghoa.
Dia di sana bekerja selama lebih 1 tahun.
Dengan pikiran, pasti suaminya sudah tinggalkan rumah.
Yang menarik lagi adalah karena ibu saya kemudian.
Menjalin affair dengan majikannya.
Majikannya, dia menjadi babysitter, tapi kemudian beberapa.
Hanya beberapa bulan setelah anaknya lahir, ibunya meninggal.
Sehingga kemudian dia menjadi ibu anak itu.
Lalu mereka menjalin affair dengan ayah anak itu.
Tapi pada satu titik ketika dia berpikir bahwa ini saatnya saya pulang ke kampung.
Memberitahu bapak saya bahwa ada pilihan saya sendiri.
Dan dia benar-benar pulang.
Tapi apa yang dia temukan?
Dia tiba di rumah sore hari dan menemukan suaminya yang jelek itu sedang duduk.
Bercakap dengan ayahnya di teras rumah.
Dan dia berpikir, ini jelek tapi setia.
Lalu kemudian mereka kemudian baru tidur bersama dengan suaminya lebih setahun kemudian setelah dia menikah.
Lebih setahun kemudian, karena menurut ibu saya, menurut keluarga saya,
Saya berada di kandungan ibu saya setahun, tidak seperti umumnya orang.
Mungkin karena kelamaan di rahim ibunya.
Jadi ulang tahun pertama saya di kandungan ibu saya.
Ada sesuatu yang cacat di jantung saya.
Itu membuat saya banyak sekali hal yang saya tumbuh menjadi anak yang pemalu, pembenci.
Karena saya selalu merasa waktu kecil.
Hukuman yang paling berat, yang paling besar buat saya adalah dikasihani.
Karena saya kebetulan ketika masuk SD selalu juara umum.
Selalu juara satu.
Tapi kemudian ketika saya duduk di kelas 3, ayah saya yang setia itu menurut ibu saya.
Pergi dari rumah dan tidak pernah kembali lagi.
Jadi ketika saya dapat juara misalnya.
Lihat, Aan, dia juara umum meskipun tidak ada bapaknya.
Saya selalu merasa embel-embel tidak ada bapaknya itu adalah hukuman yang berat sekali.
Orang ketik, kenapa mereka tidak bilang saja Aan juara satu dan titik?
Dan saya merasa bahwa itu prestasi.
Tapi ketika mereka mengatakan bahwa Aan juara satu.
Meskipun tidak ada bapaknya, itu seperti hukuman yang berat sekali.
Itu membuat saya kemudian tidak menyukai manusia sama sekali.
Saya tidak suka bertemu siapa pun.
Saya kemudian tumbuh menjadi orang yang mengurung diri.
Saya beruntung sekali karena punya kakek yang suka membaca buku.
Ini tokoh kedua di meja makan tadi.
Kakek saya punya perpustakaan kecil di rumah.
Tentu saja tidak banyak koleksinya karena dia tinggal di desa.
Tapi itu cukup buat seorang anak yang tidak seperti adiknya atau teman-teman yang bisa pergi ke sawah.
Pergi menggembala ternak, pergi mandi ke sungai, main layang-layang.
Di sana saya kemudian menghabiskan hari-hari saya di depan rak buku kakek saya.
Dan itu kemudian membuat saya semakin terisolasi.
Dan pada saat bersamaan sebetulnya merasa nyaman karena itu satu dunia yang saya merasa tidak banyak orang yang membuat saya tersiksa.
Dari sana kemudian saya menemukan cara saya sendiri berkomunikasi dengan siapa pun, termasuk dengan ibu saya.
Kamar saya hanya dipisah satu triplek tipis sekali dengan kamar ibu.
Saya.
Ibu saya kerjanya adalah menjual.

Di pasar tradisional di desa-desa sebelah.
Dan cara berkomunikasi saya dengan ibu saya adalah dengan bersurat-surat.
Jadi saya tidak pernah merasa benar-benar duduk dengan ibu saya lalu bisa.
Menceritakan sesuatu di depannya.
Jadi saya ketika.
Menginginkan sesuatu, saya selalu berpikir 2-3 hari, mencari kalimat yang tepat, lalu menulis surat singkat.
Dan ibu saya selalu berangkat meninggalkan rumah lebih awal dari siapa pun karena dia harus jalan kaki ke pasar.
Ketika dia pergi, surat itu saya akan simpan di bantalnya. Lalu kemudian saya berangkat ke sekolah.
Menyenangkannya adalah karena permainan saya ini diikuti oleh ibu saya.
Jadi 2 atau 3 hari kemudian, misalnya ketika saya menginginkan buku,
Dan dia punya cukup uang untuk pergi ke ibu kota kabupaten membeli buku.
Atau seminggu kemudian, dia akan menyimpan buku bersama surat di tempat tidur saya.
Dan itu kemudian berlangsung hingga sekarang.
Setamat SD, saya kemudian tidak tinggal lagi sama ibu saya.
Karena saya merasa jarak seperti itu jauh lebih aman dan nyaman buat mungkin buat kami berdua.
Karena saya selalu merasa bahwa keluarga kami tampaknya jauh lebih percaya bahwa kata-kata itu adalah benda yang berbahaya sekali.
Sehingga tidak ada orang yang cukup.
Mau berkomunikasi langsung karena bisa melukai siapa pun.
Saya misalnya tidak pernah berani hingga sekarang mempertanyakan kenapa suaminya pergi meninggalkan rumah.
Karena saya tidak ingin melihat ibu saya menangis misalnya atau bersedih.
Saya tahu hidupnya ditinggal suaminya sudah cukup menyedihkan.
Pertanyaan bagi saya adalah benda yang berbahaya sekali.
Sehingga saya tidak akan pernah berani bertanya ke ibu saya.
Tapi kemudian pada saat bersamaan, kakek saya selalu mengimbanginya.
Karena dia selalu merasa bahwa pertanyaan meskipun berbahaya itu penting sekali kalau kamu ingin berusia panjang.
Saya dulu waktu kecil selalu disebut sebagai bocah pikun di rumah.

Saya bisa bangun pagi-pagi dengan tergesa-gesa tentu saja.
Dan ketika.
Habis mandi, saya berpakaian rapi, seragam, keluar ke teras.
Dan tiba-tiba semua orang ketawa karena ternyata hari Minggu.
Saya sering berdiri di depan kelas karena salah membawa buku pelajaran.
Tapi kakek saya bilang, tidak ada orang pelupa.
Yang ada adalah mereka tidak punya cara memanggil ingatannya lagi.
Dia bilang kepalamu itu punya kekuatan yang kau tidak pernah bisa bayangkan.
Sehingga kamu harus punya caramu sendiri untuk membuat supaya kamu bisa ingat.
Dan salah satu metodenya adalah pertanyaan.
Tapi pertanyaan kemudian bisa membawa kita tersesat.
Dan orang.
Orang yang tadi sudah terbiasa menulis, terbiasa bertanya, dan masih kecil.
Itu kemudian harus menemukan cara yang tepat bagaimana mengkomunikasikan semua pertanyaannya ke orang lain.
Itu kemudian membawa saya masuk ke.
Pesantren waktu tamat SD.
Alasannya sepele sekali.
Sebetulnya itu benar-benar bukan nama saya awalnya.
Yang dulu tidak ada di nama saya.
Hanya M di belakangnya.
Nama asli saya M yang saya singkat di depan itu.
Nama itu membuat saya sering ditertawai satu sekolah.
Karena saya hidup di sebuah komunitas Bugis,
Dan ketika saya bertanya ke ibu saya, kenapa nama saya seperti itu?
Ibu saya bilang, tanya kakekmu, kakekmu yang kasih nama.
Saya tanya kakek saya, dia bilang begini saja.
Kalau kamu tamat SD, kamu pergi ke Kabupaten Sengkang, Kabupaten Wajo.
Itu di ibu kotanya namanya Sengkang.
Ada pesantren di sana namanya Asadia.
Kamu masuk ke sana.
Karena dia tahu persis.
Dan dia sering orang yang sering menolong saya kalau tiba-tiba jatuh pingsan.
Hari pertama di pesantren, saya ditanya oleh Ustadz.
Dan saya tentu saja bingung.
Tapi kemudian dia menunjuk foto di belakang saya.
Dan saya melihat nama belakang semua pendiri pesantren itu sama dengan nama saya.
Ternyata pendiri pesantren itu setiap hari saya dengar suaranya lewat tab kakek saya.
Yang membawa saya ke sana.
Sayang sekali saya tidak bisa merayakan itu dengan kakek saya.
Karena kakek saya meninggal sebelum saya tamat SD.
Di pesantren itu, karena itu pesantren sangat tradisional, hanya ada dua pilihan kalau masuk ke sana.
Hal yang tentu saja mustahil bagi orang yang tidak suka manusia.
Tidak suka berdiri depan orang.
Atau jadi hafiz.
Jadi jauh sebelum tren hafiz-hafiz itu saya sudah jadi hafiz Quran.
Tapi kemudian itu menyiksa sekali.
Pertama, saya akan mundur menjelaskan nenek saya.
Nenek saya dulu suka sekali mendongeng sebelum saya tidur.
dan itu mengajari saya berimajinasi macam macam

tapi di pesantren terutama kalau mau jadi hafiz tidak boleh bohong sama orang lain
Terutama kalau mau jadi hafiz, tidak boleh bohong sama sekali.
Karena mereka percaya kalau kamu bohong bisa berapa halaman kamu lupa.
Jadi saya berkali-kali dihukum hanya karena membayangkan sesuatu, bercerita ke ustaz yang dia bilang menurut mereka itu bohong.
Jadi kemudian saya lari dari pesantren dan pindah ke sebuah tempat sekolah yang lain di kabupaten yang berbeda.
Di sana saya mengurung diri di perpustakaan dan menemukan satu buku berjudul.

Simfoni 2, buku puisi Subagio Sastrowardoyo.
Dan saya merasa, oh ada orang ternyata yang bisa menulis singkat-singkat.
Tapi terasa setiap kali saya membacanya, terasa saya menemukan sesuatu yang baru. Saya mau jadi seperti ini.
Lalu saya mencoba meniru cara menulis puisi itu bertahun-tahun.
Saya tentu saya tidak memperlihatkan ke siapa pun.
Saya baru berani memperlihatkannya ketika di SMA.
Kebetulan pustakawan di sekolah saya ketika SMA adalah guru bahasa Indonesia.
Saya berani menunjukkannya dan dia bilang, kenapa puisi-puisimu mirip puisi-puisinya Sapardi Djoko Damono?
Saya belum pernah baca bukunya Sapardi.
Dan saya berpikir, saya meniru seseorang tapi malah mirip yang lain.
Menyenangkannya adalah karena kemudian pustakawan itu memberi saya banyak sekali buku.
Pada titik itu kemudian saya sadar apa yang disebutkan kakek saya bahwa ternyata saya memang harus melakukan banyak kegagalan.
Lalu apa yang saya lakukan kemudian adalah meniru semua cara menulisnya Sapardi, lalu menemukan puisi siapa saya tiru lagi.
Pelajaran dari sana bagi saya adalah saya pasti tentu saja akan gagal meniru semua.
Tapi kemudian yang saya temukan adalah semua kepingan-kepingan yang bukan diri saya.
Sebagai orang yang tidak pernah dituntun untuk menemukan siapa saya, satu-satunya usaha yang masuk akal adalah mencoba menemukan sepotong demi sepotong hal yang bukan diri saya.
Hanya Sapardi Djoko Damono yang bisa jadi Sapardi Djoko Damono.
Hanya Rendra yang bisa jadi Rendra.

Hanya Chairil Anwar yang bisa jadi Chairil Anwar.

Yang terus saya lakukan.
Saya beruntung karena ibu saya tidak seperti ibu teman-teman saya yang menginginkan anaknya jadi tentara di Bugis, di Makassar.
Kenapa banyak sekali orang yang namanya mirip nama orang Jawa, karena bagi mereka dengan menggunakan nama orang Jawa gampang masuk tentara.
Jadi teman-teman saya dulu banyak sekali yang laki-laki mau jadi tentara.
Atau jadi pegawai negeri, atau jadi dokter.
Saya selalu ditertawakan di sekolah, sampai bahkan SMA, karena saya selalu bilang saya mau jadi penulis.
Karena bagi mereka tidak ada di alam pikiran orang Bugis itu kata penyair.
Berapa banyak orang Bugis yang Anda kenal penyair?
Yang banyak adalah politikus.
Yang banyak pedagang.
Tapi saya merasa bahwa ini penting buat saya.
Karena saya tumbuh di sebuah keluarga yang tidak punya, bukan tidak punya kemampuan.
Mungkin lebih percaya mata daripada kata-kata.
Saya harus tumbuh menjadi seseorang yang harus mencari tahu apa sih sebetulnya kekuatan kata-kata.
Saya ingat ketika saya bilang sama ibu saya, "Bu, saya mau jadi penulis."
Ibu saya bilang, ya silakan, itu hidupmu.
Tapi, dan dia berhenti di situ sejenak.
Dan saya tahu bahwa ini ada sesuatu yang berat setelahnya.
Pikiran saya yang bodoh waktu itu adalah penulis, miskin, oh romantis kayak film-film.
Jadi saya ya senang aja masuk.
Tapi bertahun-tahun kemudian, kata-kata ibu saya betul ternyata.
Sama sekali dan sama sekali tidak romantis kalau kita naksir.
Adik kelas mau traktir dan tidak punya uang.
Terutama karena seorang penulis sering kali di Indonesia ini terutama.
Jauh lebih banyak, sering kali jauh lebih banyak uang yang kita habiskan untuk membeli buku.
Ketimbang uang yang kita hasilkan dari menulis buku.
Dan itu tidak romantis.
Mungkin itu alasan kenapa teman-teman saya tidak ada yang mau jadi penulis.
Tapi setelah saya kuliah, setelah saya sarjana, akhirnya saya sarjana.
Setelah lama sekali kuliah.
Dan kembali ke teman-teman saya.
Dan hampir satu-satunya yang berhasil meraih cita-citanya saya.
Meskipun tentu saja itu hitungannya tidak cukup membanggakan bagi orang Bugis.
Yang dihitung oleh orang Bugis adalah
Rumahmu sudah berlantai berapa?
Atau apa jabatanmu sekarang?
Ya, penulis masalahnya tidak ada jabatannya.
Atau di mana kantormu?
Itu pertanyaan-pertanyaan yang berat untuk dijawab oleh seorang penulis.
Tapi kemudian ketika saya pindah ke Makassar setamat SMA.
Karena ini sebenarnya membawa dendam masa kecil.
Karena ketika kecil, setelah menghabiskan semua buku yang ada di perpustakaan kakek saya.
Dan menemukan banyak perpustakaan di perpustakaan sekolah.
Saya bilang, kalau nanti pindah ke Makassar, kuliah di Makassar, saya harus membaca sebanyak mungkin buku.
Saya tamat SMA tahun 97.
Lalu memutuskan selama setahun saya tidak kuliah.
Karena saya ingin menjadi anggota perpustakaan di semua.
Perpustakaan yang ada di Makassar.
Masa itu banyak perpustakaan yang cukup bagus.
Lalu saya membaca.
Karena saya ingin sekali jadi penulis.
Dan saya tahu kalau kita mau jadi penulis.
Karena menulis adalah pekerjaan berpikir.
Dan untuk bisa berpikir dengan bagus tentu saja.
Yang dibutuhkan pertama-tama adalah kita harus membaca sebanyak mungkin buku yang bagus.
Jadi saya membaca apa,
Menjadi anggota perpustakaan di semua.

Termasuk di perpustakaan-perpustakaan kampus meskipun waktu itu saya belum masuk kampus.
Jadi saya meminjam kartu perpustakaan teman saya karena mereka tahu tidak pernah gunakan.
Lalu saya masuk kuliah.
ketika pekerjaan hari hari mahasiswa di makassar waktu itu adalah pergi ke jalan
Ketika pekerjaan hari-hari mahasiswa di Makassar waktu itu adalah pergi ke jalan.
Setiap minggu orang pergi ke jalan.
Tapi bagi orang yang sakit-sakitan seperti saya, itu risikonya tinggi sekali.
Jadi yang saya lakukan adalah, dan saya merasa bahwa saya juga harus.
Saya juga punya jiwa muda yang harus merasa ambil bagian.
Yang saya lakukan adalah kemudian membuat yang disebut perpustakaan punggung bersama beberapa kawan saya.
Setiap hari saya membawa carrier dan membawa sekitar 20-an.

Lalu menggelarnya di kampus.
Tapi Anda lihat postur tubuh saya, dan ini jauh lebih kurus dulu waktu saya kuliah.
Membawa 20, 40 buku per hari itu ternyata bukan pekerjaan yang mudah.
Jadi saya berpikir saya harus menabung sehingga saya nanti bisa bikin perpustakaan.
Lalu sekitar tahun 2000 kami mendirikan perpustakaan.
Dan hampir 20 tahun terakhir ini hidup saya di perpustakaan.
Beberapa perpustakaan kami sudah dirikan.
Dan hidup di sana dan berkomunitas.
Saya selalu tidak pernah menyewa kamar sendiri karena saya merasa saya butuh berkomunikasi.
Saya tahu persis kelemahan saya dan kakek saya selalu ingatkan waktu dulu kecil bahwa.
keterbatasan itu mungkin untuk menghibur saya karena saya sakit sakit
Keterbatasan itu mungkin untuk menghibur saya karena saya sakit-sakitan.
Dia bilang keterbatasan itu adalah modal yang bagus sekali untuk orang-orang yang mau kreatif supaya dia punya imajinasi banyak.
Saya ingat persis hadiah pertama dari kakek saya.
Buku tipis, judulnya Story of My Life.
Waktu itu harganya 350 karena sampai sekarang masih ada di sudutnya.
Itu ditulis oleh Helen Keller.
Seorang yang tidak bisa bicara, tidak melihat.
Saya membaca setiap hari buku itu.
Ada cerita yang lucu tentang itu.
Saya menjenguk guru saya.
Di radionya mengalun satu musik.
Saya tidak ada bayangan tentang apa yang disebut musik instrumental waktu itu.
Tapi saya selalu
Saya sedih sekali.
Karena saya membayangkan penyanyinya bisu sehingga yang terdengar cuma musiknya.
Itu membuat saya menangis berminggu-minggu.
Dan saya selalu terobsesi untuk punya pacar bisu.
Dan itu karena saya selalu merasa bahwa romantis sekali.
Ini kata-kata yang kurang menyenangkan, romantis.
Tapi menyenangkan sekali punya keluarga, punya istri.
Yang saya bisa menatap matanya dan dia ngerti, dan saya ngerti apa yang dimaksud.
Karena pikiran dan kata sering kali saling mengkhianati.
Saya sering celaka karena kata-kata seperti itu.
Itulah kenapa saya kemudian memilih menulis puisi.
Karena puisi pada dasarnya bukan urusan pertama-tama bukan urusan makna.
Tapi bagaimana cara menyampaikan makna.
Di sana ada ketidakpastian yang lebar sekali.
Yang disodorkan oleh puisi lebih banyak adalah pertanyaan ketimbang jawaban.
Orang membaca puisi saya bukan untuk mencari apa yang saya bilang, apa yang saya ceramahkan.
Saya lari dari pesantren karena tidak suka diceramai.
Dan saya tidak akan melakukannya di puisi.
Tapi saya membuat ruang di mana orang bisa menemukan apa yang mereka cari.
Itulah kenapa kemudian saya
Lebih banyak menulis puisi.
Satu hal lagi saya mau cerita tentang perpustakaan.
Karena saya kira salah satu tempat yang paling penting sekarang.
Yang sayang sekali tidak banyak orang kunjungi adalah perpustakaan.
Saya menemukan semua pacar saya di perpustakaan.
Saya menemukan istri saya sekarang di perpustakaan.
Dia pacar pertama saya dulu waktu di SMA.
Dan setiap hari saya berkirim surat ke dia.
Dan dia membalasnya.
Tanpa pernah ngobrol biasanya.
Di depan kelas.
Dan dari sana saya berlatih menulis, berkomunikasi.
Dan salah satu alasan kenapa saya dulu menulis adalah
Karena saya mau menyelamatkan diri saya dari situasi seperti ini berdiri di depan umum.
Ironisnya malam ini saya harus berdiri di depan umum.
Dan Anda lihat saya berkeringat.
Saya kira itu cerita.
Tentang beberapa fragmen dari hidup saya.
Saya ingin menutupnya dengan membacakan satu puisi pendek.
Karena saya sering menyebut ibu saya tadi.
Ibu saya adalah pembaca pertama hampir semua puisi saya.
Biasanya saya membacakannya lewat telepon.
Karena dia tinggal di pulau lain.
Ini salah satu puisi yang saya tulis untuk ibu saya dan untuk istri saya.
Sudahkah kau memeluk dirimu hari ini?
Masih aku ingat pertanyaanmu itu.
Dulu, aku tidak bisa menjawabnya.
Tetapi begitulah kau, selalu begitu.
Jika ada pertanyaan kau lontarkan, sudah kau siapkan pula jawaban.
Lenganmu memang terlalu pendek buat tubuhmu.
Tetapi tentu saja cukup panjang buat tubuhku.
Masih kau simpan pelukan itu?
Anak-anak kami tumbuh lebih mencintai lengan daripada kata-kata.
Aku mencintaimu, Pa. Aku mencintaimu, Nak.
Seolah-olah dua lengannya bisa menyampaikan semua rahasia.
Itulah sebabnya istriku.
Setiap malam berdoa agar ia bisa jadi seekor gurita.
Agar semua kami bisa masuk ke pelukan tangan-tangannya.
Satu persatu tubuh akan lepas dari pelukan.
Lalu lengan-lengan kita mulai mengenal sengketa.
Mulai mengenal senjata.
Sudahkah kau memeluk dirimu hari ini?